Tiga orang remaja pelaku penjambretan di Jombang nyaris menjadi sasaran amuk warga setelah tertangkap basah mencuri sebuah ponsel Kamis malam.
Beruntung ketiganya berhasil diamankan setelah petugas datang ke lokasi.
Puluhan warga desa Ceweng, Jawa Timur ini terus berusaha merangsek sebuah toko untuk menghakimi ketiga pelaku penjamretan.
Dua orang remaja putri di Jalan Balong Ombo, Kecamatan Diwek, Jombang.
Beruntung petugas polisi berhasil menghalau warga agar tidak melakukan aksi main hakim sendiri.
Meski ketiganya berhasil dibawa ke mobil patroli, namun sempat mendapat pukulan dari sejumlah warga yang emosi.
Kejadian bermula saat tiga pelaku menjamret ponsel dua orang remaja putri di Jalan Raya Balong Ombo.
Sontak korban berteriak dan mengundang perhatian warga.
Pelaku yang masih remaja kabur hingga akhirnya ditemukan di sebuah toko di sekitar lokasi.
Bawa tas. Terus langsung orang itu dari sini langsung diambil.
Terus kita kejar-kejar.
Ketiga pelaku remaja, masing-masing warga desa Kepuh Kebeng, Peterongan,
Kini sedang diamankan di Mapolsek Diwek, Kabupaten Jombang.
Dari tangan pelaku, polisi berhasil mengamankan ponsel beserta motor yang digunakan pelaku.
Sutomora Harjo, Jombang.